Ya, Cindy. Bobby, maafin Cindy ya. Cindy tadi kebawa emosi, makanya marah. Cindy kan nggak tahu kalau ternyata.
Bobby disuruh sama Om Sosilo buat nganterin.
Si pembantunya Bobby itu. Iya, nggak apa-apa. Aku nggak apa-apa kok. Hah? Jadi
Bobby gak marah sama Cindy? Enggak. Ah, Bobby, kamu baik banget sih. Ih, Cindy makin jadi tambah
Iya, ada apa Mi?
Nanti malam mami tuh diajak klien makan malam.
Jadi sepertinya pulangnya agak malam nih.
Mami tuh mau ngurusin barang barang yang mau diekspor.
Oh gitu, Mi.
Tapi Mami please jangan sampai kecapean saya.
Bobby udah pulang, Pi?
Udah pulang kok.
Udah ya, Pi?
Kok nggak pakai see you bye-bye?
Apa? Kamu jangan bikin.
Tuh, temen juragan yang kemarin.
Dia datang lagi.
Tapi sekarang sama temennya tuh.
Yang perutnya buncit, rambutnya keriting, yang jelek banget tuh.
Waduh, ini benar-benar gawat ya.
Sebentar, mana si Centini pergi lagi?
Hah, gimana ya?
Saya dapat akal kan?
Saya dapat akal.
Pokoknya juragan serahin aja sama saya.
Pokoknya semuanya beres.
Terima beres aja, Kai.
Bener, tenang aja.
Udah, utang kamu masih banyak.
Tenang, tenang ya.
Pak, pak, pak, pak, pak.
Pak, Pak, Pak.
Ardi, tunggu dulu.
Yang sangat berbahaya, Pak.
Penyakit sangat menular.
Dan penyakit ini bisa mematikan.
Diam dulu, Pak.
Ini apa sih kotor?
Yang lebih mematikan orang.
Iya, tapi jangan.
pak ini pak
ini apa sih kontor
bapak bapak bapak
Nyari siapa ya?
Siang-siang kerodongan sarung.
Dari siapa ya?
Mau ketemu Susilo.
Oh, juragan.
Apa sih kotor?
Nular ke mata.
Jadi nanti kamu audisi diantar papi gak apa-apa ya?
Apa mendingan ndak jadi aja, Mas?
Kamu harus tetap ikutin.
Kalau kamu berhenti.
Kamu punya peluang.
Kamu bakat ada bagus.
Mas, aku ndak mungkin muluk-muluk. Wong deso ini soalnya.
Wong deso kek, wong aksan kek.
Semua orang kan punya hak dan kesempatan yang sama, Tin.
Udah gak apa-apa, Tin. Kamu harus tetap ikut ya.
Nanti kalau papi macam-macam sama kamu.
Biar Mas Bobi yang urus.
Ya itu pun, Mas.
Maksudnya itu kan?
Cindy tadi kebawa emosi.
Cindy kan gak tahu kalau ternyata Bobby disuruh sama Om Sosilo.
Buat nganterin si pembantunya Bobby itu.
Jadi Bobby gak marah sama Cindy?
Kamu baik banget sih.
Ih, Cindy makin jadi tambah sayang sama Bobby.
Bobby, gimana kalau nanti kita dinner?
Kan kemarin Bobby ngajakin Cindy.
Sekarang Cindy ngajakin Bobby dinner.
Kita dinner jam 7 malam di Red Dragon Restaurant.
Gak mungkin, Sin. Sekarang aja udah hampir jam.
Ih, jadi kamu gak mau?
iya di restoran red dragon jam tujuh ya
Mas Bobi mau makan malam sama Mbak Cindy ya, Mas?
Mas Bobi kan juga harus menjaga hubungan sama si Cindy.
Ntar kalau dia kenapa-napa ngadu sama mami.
Kita juga nanti kena akibatnya, Tin.
Yaudah, Tin, kalau gitu kita langsung pulang aja yuk.
Tapi ntar Mas Bobi nganterin kamu aja langsung berangkat lagi ya.
Restorannya jauh, Tin.
Ntar kalau telat, tuh nenek gerandong marah-marah lagi.
Mbak Cindy kok dibilang nenek grandong toh, Mas?
Mbak Cindy cantik, Mas.
Biarin aja deh.
Katanya pergi sama Bobby. Mana Bobby?
Mas Bobi lagi pergi sama Mbak Cindy.
Katanya sih mau makan malam gitu.
Oh, bagus bagus. Ya udah sini.
Lo jangan duduk situ.
Ini untuk kamu nih, ya.
Ini majalah model-model para profesional bergaya di situ.
Jadi kamu bisa ikutin, bisa niru gaya gaya mereka di situ.
Waduh, bagus banget nggih, Pak.
Mulai sekarang saya akan jadi manajer kamu. Ya.
Jadi semua kebutuhan kamu akan saya urusi selama audisi, oke?
Apa itu ndak ngerepotin Bapak?
Enggak lah, enggak ada repot-repot.
Coba kamu sekarang latihan nih, coba.
Oh, Centini masak dulu nggih, Pak. Habis beli ikan goreng niki, Pak.
Kamu kalau foto jangan canggung gitu, jangan kaku gitu, biarkan ngalir gitu ya.
Anggap nggak ada orang. Oke, Pak. Oke.
Saha.
Pak.
Bisa.
Nah.
Iya.
Ngó sát đi.
Iya, seksi ya.
Iya. Kenapa tuh Centini? Kok kelojotan begitu? Sakit ya? Kelojotan apa? Ini emang cacing apa? Sakit. Kok sakit apa sih?
Kasihan, kamu sakit ya?
Aduh, ayo, Mbok, tak kasih air putih.
Mau ke mana sih?
Kasih air putih dulu.
Loh, loh.
Ampun deh.
Kan kalau gini.
Kenapa sih kamu itu kalau sakit nggak omong sama Mbok?
Kalau tahu gitu, tadi Mbok aja yang ke warung, bukan kamu.
Oh, kalau sakitnya kayak gitu, mantep.
Sambet? Siapa yang kesambet?
Enak aja kalau ngomong sembarangan.